Anda bingung mengisi waktu liburan anak?
Anda bisa ajak putra-putri Anda mengunjungi festival balon yang digelar di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta.
Berikut informasi selengkapnya.
Lompat Batu Nias, Tugu 0 km, dan Candi Borobudur.
Selamat datang di Indonesia Balloon Art Festival.
Festival yang digelar kedua kalinya ini memamerkan diorama khas Indonesia yang seluruhnya terbuat dari balon.
Mengangkat tema Wonderful Indonesia, aneka bentuk balon mencerminkan budaya Nusantara.
Mulai dari monumen, kesenian, hingga kekayaan alam.
Untuk menghasilkan bentuk menyerupai aslinya, balon-balon ini pun dikerjakan menggunakan teknik khusus.
Festival balon ini memiliki 5 zona, yaitu zona Nias, Yogyakarta, Bali, Maluku, dan zona labirin bawah laut.
Para pengunjung pun bisa mengikuti face painting dan workshop membuat balon.
Ada 150 ribu balon yang digunakan dengan melibatkan 70 seniman balon se-Indonesia.
Selain itu, untuk mendukung karya para seniman balon, kehadiran festival ini sekaligus menjadi sarana edukasi anak-anak dalam mengenal keanekaragaman budaya.
Festival ini masih berlangsung sampai 8 Juli mendatang.
harga tiket yang dijual yang ini dua puluh ribu rupiah di hari senin hingga pagodas
Yakni Rp20.000 di hari Senin hingga Kamis.
Dan Rp30.000 saat akhir pekan.
Sabila Destu, Jakarta.